Kapal riset Barunajaya 1 milik Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi BPPT.
Menerjunkan alat canggih ROV atau Remotely Operated Vehicles di perairan Karawang, Jawa Barat.
Alat digunakan karena ada sinyal dari black box.
Dilansir detik.com, Kepala Balai Teknologi Survei Kelautan M. Ilyas menyatakan
Menemukan indikasi black box berdasarkan ping locator.
Dari operasi kemarin ada 3 objek yang ditemukan dan terindikasi ketiga objek terkait.
Dengan bodi dan juga black box Lion Air JT 6.
Dan kami langsung terhubung melalui sambungan telepon dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Rizky Renardi di atas kapal Barunajaya.
Baik, Rizky, apakah benar tim penyelam di atas KR Barunajaya tempat Anda saat ini
Akan menyelam untuk mengambil black box yang sinyalnya ini disinyalir sudah telah ditangkap oleh ROV.